Prajurit siswa Kowad mendonorkan plasma darahnya di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Pusat, Jumat pagi. Mereka juga telah menjalani dua kali pemeriksaan PCR yang hasilnya dinyatakan
Negatif. Plasma darah tersebut nantinya akan terlebih dahulu diteliti oleh Badan Penelitian.
Dan Pengembangan Kemenkes sebelum digunakan untuk mengobati pasien COVID-19.
Dari 24 siswa pendidikan pertama Bintara Kowad. Mereka ini pendidikan di Pusdikowad Bandung. Kemudian ada
Riwayat terpapar COVID-19, mereka sudah sehat, sudah dilakukan PCR negatif, setelah itu ditunggu 2 minggu.